Pemirsa, berbagai cara dilakukan masyarakat untuk menanti waktu berbuka puasa.
Di Pangalengan, Kabupaten Bandung, komunitas Drift Trike Ngabuburit memainkan sepeda modifikasi roda 3.
Sambil meluncur dari ketinggian.
Seperti apa serunya? Berikut liputannya.
Jangan salah sangka, tunggangan yang mirip sepeda roda tiga ini bukan sepeda yang biasa digunakan para bocah.
Sepeda modifikasi tak berantai ini bernama Drift Trike.
Satu roda di bagian depan adalah ban sepeda biasa.
Sedangkan dua roda di belakang dilapisi bahan plastik tebal licin dari bahan pipa PVC.
Agar sepeda mudah meluncur.
Sambil menantikan buka puasa alias ngabuburit, komunitas Drift Trike Pangalengan Kabupaten Bandung pun mulai beraksi.
Tapi sebelum bisa meluncur, para pemain harus mendaki ke lokasi yang tinggi hingga akhirnya baru meluncur.
Olahraga ini awalnya diperkenalkan di Selandia Baru dan telah menyebar ke berbagai negara.
Mulai dari Australia, Amerika Serikat, Eropa, hingga Indonesia.
Untuk di Indonesia sendiri, perkembangan drift trike awal mulanya
Sekitar tahun 2009 2010.

Awal mulanya berkembang itu dari anak muda Bandung.
Terus berkembang ke kota-kota besar lainnya seperti di Bogor, Solo, dan kota-kota besar lainnya.
Tak hanya meluncur, drift trike bisa dimainkan dengan berbagai manuver seperti 360 atau gerakan memutar 360 derajat.
Atau two wheel alias melaju dengan posisi miring hingga paduan tail whip knee dan 360 knee slide.
Karena bermain sepeda drive bisa memacu adrenalin kita dan bisa bermain secara asik dan bisa bermain freestyle juga.
Kepiawaian membanting setir ke kiri dan ke kanan menjadi bagian dari seni.
Bagi pemula, kunci utamanya adalah menjaga keseimbangan saat sepeda meluncur cepat.
Nah, ini dengan meluncur dengan kecepatan tinggi, benar-benar sangat menegangkan.
Tapi intinya adalah konsentrasi dan harus pintar membaca trek.
Tapi ini benar-benar menyenangkan.